Kali ini kamu harus kembali ke tanganku lagi.
Aku nggak mau gagal untuk kedua kali.
Tapi sekarang aku harus hati-hati.
Aku harus singkirkan semua penghalang yang akan menghalangiku.
Termasuk Lia.
Lia anak kamu itu.
Apa yang kamu bilang barusan?
Kamu mau singkirkan Lia?
Kalian nggak boleh pergi.
Gimana pun juga kan kalian itu kan keluarga aku.
Kak, mau tinggal di sini ya?
Mau ya, Pa?
Terima kasih, Lia.
Saya nggak tahu harus dengan apa saya balas kebaikan kamu ini.
Nggak perlu dibalas apa-apa kok.
Mendingan sekarang kita masuk yuk.
semua belum pada makan kan
Nangis terus.
Ngeliat keadaan mama kayak gitu, Kak Juan.
Emangnya Kak Dun tadi nggak dengar kata dokter apa?
Keadaan mama tuh tambah hari tambah drop.
Kalau misalnya kayak gini terus.
Mama bakalan meninggal, Kak Juan.
Keadaan Bu Ingrid masih drop terus.
Mati sekalian aja malah lebih bagus.
Nah, ngeliat nih, aku bikinin apa nih?
Nasi goreng? Ini kamu yang masak? Ya, sebenarnya ini tanda terima kasih aku karena kalian udah ngizinin.
Saya sama Juwita untuk tinggal di sini. Oh ya, Lia, kalau nggak salah kamu suka nasi goreng.
Teri kan? Nih Om bikinin, mudah-mudahan kamu suka ya. Ah, iya, Lia suka, pasti Lia doyan banget. Yaudah, kita langsung makan ya. Yuk.
Kamu tuh gimana sih kerjanya? Aduh. Ngangkat gini aja nggak becus. Hah? Kamu tahu? Barang ini mahal, tahu nggak? Maaf, Pak. Udah.
Saya hukum. Hari ini kamu nggak dapat makan siang.
Tapi Pak, Udah nggak usah banyak alasan. Kamu udah sering melakukan kesalahan.
Tau nggak? Udah. Kamu pikir gampang apa cari kerja? Coba.
Keterlaluan, anak gue diperlakuin kayak sampah. Sementara bocah kampung itu malah.
Dilayani semua orang kayak Tuan Putri.
Nih anak, lu ini bener-bener bego ya. Lo nggak iri nih lihat semua ini, hah? Lo lihat tuh.
Lihat tuh, ke mana-mana dikawal orang.
Nah lo udah kerja keras begini.
Lu masih dimaki-maki.
Ya udahlah, Bu. Mungkin ini tuh.
Emang udah nasibnya Ayu.
Ya elah, yang begini nih.
Bukannya usaha lo.
Malah pasrah begini, gimana lu mau hidup enak?
Buat Ayu, hidup kayak gini juga udah cukup kok.
Buat lo mungkin cukup, yuk.
Buat gue nggak akan pernah cukup.
Gue tuh mau lebih.
Lebih dari ini semua. Ngerti nggak sih lo?
Gue jadi makin marah rasanya.
Semua ini benar-benar nggak adil.
Lia dan Ayu kan sama-sama anak.
Kios. Tapi kenapa Lia beruntung banget?
Enggak, tadi Papa mau nulis-nulis sesuatu tapi.
Belum ketemu kertasnya.
Tante Ranti sama Lia itu orang yang baik.
Papa sebenarnya nyesel sama perbuatan Papa selama ini.
Karena Papa udah terlalu jahat sama mereka.
Udahlah, Pa.
Yang dulu nggak usah diingetin lagi.
Yang penting papa sekarang udah berubah, udah jadi orang yang baik.
Ya udah, kalau gitu Juwita ke taman dulu ya.
Juwita mau nyiramin tanaman.
Kali ini kamu harus kembali ke tanganku lagi.
Aku gak mau gagal untuk kedua kali.
Tapi sekarang aku harus hati-hati.
Aku harus singkirkan semua penghalang yang akan menghalangiku.
Termasuk Lia.
Apa yang kamu bilang barusan?
Kamu mau singkirkan Lia?
Aku nggak bicara seperti itu.
Kamu pasti salah dengar.
Aku nggak salah dengar.
Aku nggak.
Kenapa ini ribut-ribut?
Dia punya rencana jahat.
Dia mau menyingkirkan Lia supaya bisa mendapatkan kamu.
Aku dengar sendiri.
Aku nggak pernah bilang kayak gitu.
Aku nggak mungkin salah dengar.

Yos cuma cemburu karena sekarang kita berdua ada di kamar.
Padahal tadi kan aku cuma nolongin kamu karena kamu pingsan.
Jangan percaya sama dia, Ran.
Dia ini mulutnya aja yang manis, tapi hatinya busuk.
Kalau memang benar hati saya busuk seperti yang dia bilang.
Biar Tuhan yang hukum saya.
Kalau kamu nggak percaya sama kata-kataku.
Saya akan pergi dari ruangan ini sekarang.
Kalau kamu pergi dengan cara seperti ini.
Lia pasti kecewa.
Tapi aku nggak mau jadi tertuduh seperti ini.
Tapi aku nggak menuduh.
Aku dengar sendiri.
Mas, saya
Mohon, sudah.
Usah diperpanjang lagi ya.
Saya sudah angkat tangan, Pak Yas.
Betul-betul sudah tidak ada gunanya.
Mempertahankan semua peralatan ini.
Dokter pasti salah.
Mama tuh bisa sembuh, dokter.
Pasti sadar.
Cuma Papa yang bisa bikin Mama sadar.
Mama tuh cinta banget sama Papa.
Mercy mohon, Pa.
Kalau nanti Mama sadar.
Mama balik lagi ke rumah kayak dulu.
Mercy mohon, Pak.
Papa janji sama Mama.
Mercy mohon sama Papa.
Walaupun Mama jahat.
Tapi mama itu udah nemenin papa belasan tahun.
Emang nggak ada harganya nyawa mama di mata papa?
Cuma buat nyelamatin Papa aja, Ma.
Pak, Mercy mohon, Pak.
Anggap aja ini.
Ini permintaan yang terakhir.
Dari Mercy ke Papa.
Papa akan turutin kemauan kamu.
Kalau kamu sadar.
Kamu minum obat dulu ya.
Biar kamu nggak cepet-cepet pusing.
Ini minum.
Kamu baru datang?
Tadi Om Bosan bikinin kamu segelas susu.
Ada di meja makan.
Sekarang kamu kalau kerjaan kecapean.
Ya, makasih ya, Om.
Tapi sejauh yang aku tahu,
Fauzan belum pernah bersikap semanis ini pada Lia.
Apa dia betul-betul berubah?